Sebuah rekaman video jemaah calon haji asal Sulawesi Selatan menjadi viral.
Salah seorang calon haji yang terekam dalam video meminta bantuan karena merasa ditelantarkan di Arab Saudi.
Video jamaah calon haji kloter 14 asal Luwu Utara Embarkasi Makassar.
Mengaku ditelantarkan dan diusir dari tempatnya menginap di Arab Saudi.
Beredar di grup pesan instan sejak Kamis 8 Juni.
Dalam video berdurasi 54 detik ini, salah seorang calon haji bahkan meminta pemerintah Sulawesi Selatan untuk turun tangan.
Menanggapi beredarnya video tersebut, Ahwan, Ketua Kelompok Terbang 14 Embarkasi Makassar, memberikan klarifikasi.
Ahwan menyatakan rombongan calon haji yang ada dalam video bukan diusir atau ditelantarkan.
Melainkan dipindahkan ke hotel yang jaraknya lebih dekat ke Masjid Nabawi.
Proses pemindahan ini sudah disepakati oleh panitia penyelenggara ibadah haji kloter.
Sektor, dan seluruh ketua rombongan. Kami ini di sini di Arab Saudi. Tolong diperhatikan pemerintah. Kloter 14 diterlantarkan itu sama sekali tidak benar. Cuma ini proses pemindahan mereka dari hotel yang di sebelah ini ke hotel yang lebih mendekatkan.